Nggak sengaja.
Lu keterlaluan banget sih, kentut gak bilang-bilang.
Bikin orang mau pingsan tau gak sih semuanya?
Kentut kamu wangi banget. Aku suka baunya.
Angkat tangan!
Sialan, ketangkep lagi deh gua.
Kunyuk juga nih si Adi.
Tega ninggalin gue sendirian.
Ikut saya ke kantor polisi.
Glenn, pindah ke sini dong.
Dia bau banget.
Oke, yang penting duduk sebelah lo.
Ya. Kejepit tangan gua, kejepit, kejepit.
Aduh, selamat, selamat, alhamdulillah.
eh udah numpang jangan banyak ngomong ya
Iya, gue tahu gue numpang.
Pada dari mana nih teman-teman?
Bukan urusan lo.
yang penting gua numpang ya
Iya.
Mau.
Untung aja.
Enak juga ya mobilnya.
Di sinilah lu boleh numpang.
Iya, di sini.
Di sini. Lu keluar.
Eh, eh, eh.
Gue ikutan dong.
Aduh, aduh. Woi, woi, woi, aduh, kejepit nih, kejepit. Aduh. Jangan tinggalin gua dong.
Aduh, aduh, aduh.
Ya udah lepasin tangannya kalau gitu.
Itu dia masih ngikutin kita, Pi.
Gua tendang.
Apes banget ya.
Bau banget.
Banget.
Kebo ah. Mirna, apes banget nih gua nih. Aduh.
Makan apa sih kebo ini?
Makan bangke.
Nih.
Oke. Ayo dong, jalan cepetan.
Glenn, lu balik ke depan lagi.
oke gue ke depan ya
Kebo. Ah, sial banget.
Banget dah gua.
Itu dia orangnya.
Hei, jangan lari!
Apes lagi nih.
Ampun ya, Pak, ya, Pak. Ampun, Pak. Pak, jangan dibawa dulu.
Pak, jangan, Bos. Ayo, bentar, Pak. Ini muka gua tahu gua semua.
Tuh, tuh, tuh, bau tuh, cium bau kau semua.
Pak, ini bersih-bersih dulu, Pak.
Pak.
Pelan dong, badan udah kayak kebo aja.
Ini udah kena tai kebo nih.
Lo baik-baik aja kan?
Pas banget deh kita nih.
Dasar kutu sapi.
Nih gue ketangkep deh, enggak? Hah? Nih makan.
Woi, bangun.
Ya elah pingsan.
Ya elah, baru disikut.
Perempuan aja lu pingsan, dasar lemah lu.
Bener-bener deh sial banget gue hari ini.
Kenapa, Ra? Bikin kaget aja.
Siapa tahu orang itu masih ngejar kita.
Laura, kamu tenang aja.
Yaudah, aku ikutin kemauan kamu ya. Kita berhenti.
Iya, aku tuh mau beli ubi cilembu.
Itu kan makanan buat.
Ah, you know what I mean, bukan gitu.
Mamanya Opi suka banget sama ubi cilembu.
Lagian kan dia mama angkat aku.
Kadang-kadang aku suka panggil dia mommy.
Makanya kita kan lagi di puncak, masa sih?
Nggak beliin oleh-oleh, jahat banget.
Boleh dikasih goreng, mangga, mangga.
Atuh da ieu.
Ngomong apa?
Oh.
Ya.
Yaudah Pak, ini semua berapa nih?
Pak? Berapa? Berapa? Gua, biar gue aja, biar gue aja yang bayar. Lu jangan sok kaya. Udah, lu udah sok kaya. Pak, berapa? Berapa? Lu enak ya, enak ya. Gua ambil di canak dua. Sekarang diambil dua-duanya deh biar adil ya nggak? Oh iya, iya.
Oh, oke. Ya.
Nuhun.
Rezeki euy. Ah.
Ah, ini saya.
Ya.
Kaya, tapi.

Ih, ah, elah.
Aku juga nggak nyangka cewek kayak kamu doyan ubi.
Biarpun aku bule, tahu nggak sih?
Aku tuh kadang-kadang harus ngerasain yang namanya makanan lokal.
Aku kan pengen bersatu gitu sama orang-orang di sini, tahu nggak?
Kan bosen makan luar negeri terus, iya nggak?
Gue juga sebenarnya males.
Udah bosen gitu makan keju.
Gue sekarang pengen coba makan singkong.

Lu, bambu.
Thank you.
Lu keterlaluan banget sih, kentut gak bilang-bilang.
Bikin orang mau pingsan tau gak sih semuanya?
Kentut kamu wangi banget. Aku suka baunya.
nggak boleh ngakuat
Jangan moncer di sini ya.
Aduh, aduh. Ah, tuh.
Aduh, excuse me, Bu.

Wah, di sini mah nggak ada toilet, Neng.
Yang ada juga cuman zaman tuh di pinggir kali, Neng.
Apaan tuh di mana?
Tuh, pas di pinggir kali.
Neng ke sana aja.
Kalau emang Neng mau buang hajat mah.
Kelar nabungnya?
Lu ngapain geruk-geruk pantat kayak Lucky aja tuh?
Aku tuh gatel-gatel tau gak sih Sonya?
belum cuci tangan gitu

Oke. Harum. Pasti Bu.
Bunga ini segar.
Dan subur. Taruh di meja saya. Ah.
Pasti kamu yang ambil.
Apa, Bu? Saidi ngambil bunga di sini, Bu.
Iya, kamu. Buktinya nggak ada.
Sampai titik darah penghabisan, Saidi bakal buktiin kalau Saidi tidak ngambil bunga di sini, Bu.
Ibu jangan nuduh asal-asalan ya, Bu ya.
Bakal Saidi seret tuh orang yang telah merusak nama baik Saidi, Bu.
Bilang aja, Bu.